Meski memahami penyidik Bareskrim Polri masih terus mendalami dan memeriksa Bharada E.
Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban atau LPSK meminta difasilitasi agar dapat segera bertemu dengan Bharada E.
Sebelumnya pada Selasa siang LPSK telah mendatangi Bareskrim untuk mengklarifikasi atas informasi yang didapatkan LPSK dalam penyelidikan.
Pasalnya, hingga kini LPSK masih menemukan adanya keterangan berbeda antara Bharada E dengan tersangka lainnya.
LPSK juga mengaku belum melihat berita acara pemeriksaan yang baru setelah Bharada E memperbaharui keterangannya di depan penyidik. Kita memang sedang bekerja keras dan kita juga tidak mau mengganggu proses itu, tetapi kami juga